Sementara Gubernur Ahok akhirnya memperbolehkan pegawai negeri sipil di lingkungan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Untuk mengantar anak mereka pada hari pertama masuk sekolah pada Senin 18 Juli.
Sebelumnya Gubernur Ahok sempat tidak mengizinkan PNS terlambat masuk kerja dengan alasan mengantar anak sekolah pada hari Senin nanti.
Namun sikapnya kini mulai melunak setelah ada imbauan resmi dari Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Anies Baswedan.
Basuki Cahayapurnama tidak mempermasalahkan PNS di lingkungan Pemprov DKI Jakarta yang ingin mengantar anak mereka ke sekolah.
Hanya saja PNS tersebut harus mengajukan izin atau cuti terlebih dahulu.
Larang itu memang haknya semua PNS mau ngajuin izin sehari setengah hari itu, selama atasannya memberikan, itu hak.
Sama kayak kamu punya hak cuti 12 hari, nggak usah diomongin mah udah hak.
Nggak usah ditulis juga udah hak.
Kamu kalau cuti nggak dikasih bos kamu, kamu bisa gugat nggak? Bisa loh.
Nah, jadi saya bilang itu sih bagus saja.
Anak saya sekolah di internasional, saya bilang, tiap kali masuk sekolah, pasti orang tua dipanggil.
Persoalan saya nggak ikut, istri saya yang ikut, ya itu urusan masing-masing keluarga.